Para ketua umum partai politik pengusung Prabowo Subianto mengadakan rapat bersama pada Kamis di kantor DPP Golkar Jakarta Barat.
Selain membicarakan soal 12 fokus kebijakan, Prabowo menyebut Koalisi Indonesia Maju sedang menyusun tim pemenangan nasional.
Rapat dimulai pukul 7 malam dan baru selesai sekitar pukul 9 malam.
Prabowo mengatakan 12 fokus kebijakannya melanjutkan program kerja Presiden Joko Widodo.
Seperti pengentasan masyarakat dari kemiskinan, stunting, dan gizi buruk, serta peningkatan investasi.
Selain itu, ia menyatakan koalisinya sedang menggodok sosok yang sekiranya tepat menjadi tim pemenangan nasional.
Ketua Umum Partai Gerindra ini mengklaim sudah ada beberapa nama yang hendak didekati dan diminta kesediaannya.
Namun ia tak menyebut nama secara spesifik.
Terkait tim pemenangan nasional ini akan menjadi tema rapat koalisi selanjutnya.
Namun waktu rapat yang belum ditentukan dan akan disesuaikan dengan jadwal.
Setiap perwakilan partai.